Keadaan si Lela teh baik-baik saja.
Terus kenapa dia nggak masuk kerja?
Nah, itu masalahnya, Ji.
Neng Lela tidak masuk kerja karena dilarang sama Neng Atika.
Menurut Neng Atika, Lela baru bisa masuk bekerja kalau Haji Sulam teh datang sendiri untuk minta maaf.
Umi duluan aja deh. Soalnya Rum juga lagi nunggu Fauzul.
Mau ngapain sih si Fauzan kemari?
Itu Umi, Fauzul mau mampir sebentar karena dia mau ngasih Rum ini apa berkas-berkas data anak-anak.
Ya udah, Umi jalan duluan.
Tapi awas, jangan sampai lo gak datang.
Menurut lo gimana nih penampilan Umi? Enak gak dilihatnya? Dari belakang.
Kalau menurut Rum sih nih ya Umi ya.
Umi itu terlalu heboh.
Supaya kesohor.
Semua kekayaan kita.
Amat nih.
Umi tuh kalau misalnya nggak pakai baju kayak gini aja, Umi udah kelihatan kayaknya.
Susah deh urusan malu.
Udah deh, Umi jalan ya.
Kunci kalau mau pergi tinggalin tempat biasa.
Buset, ngapain tuh si mama?
Pak Haji Sulam mah baik banget.
Moga aja Pak Haji Sulam sama keluarganya diberi keberkahan rezeki.
Dan nikmat, sehat panjang umur.
Pak Haji Sulam emang hebat ya.
Agak kayak Po Haji.
Maimunah yang bisanya ngomong doang tapi nggak ada buktinya.
Bukannya nyindir, tapi ngingetin, Ji.
Percuma punya kalung, gelang, cincin.
Tapi gak ada buktinya.
Bener nggak ibu-ibu?
Maaf ibu-ibu, saya datangnya agak telat.
Saya juga minta maaf karena pengajian ini nggak akan berlangsung lama.
Saya ada urusan.
Udah deh Rom ah.
Cepetan, gak usah pakai basa-basi.
Umi udah gak betah di sini.
Juga empet sekali Umi di sini.
Pan mah tanah Pak Haji udah aye tawarin per meternya.
Jadinya 1 juta.
Nah, ntar Pak Haji.
Kalau ada penawaran berapa aja, terserah Pak Haji dah.
Yang penting sisa dari penawaran dari Pak Haji itu resmi menjadi milik aye.
Kemarin aja gua tawarin 600 ribu per meter.
Kagak ada yang nawar.
Sekarang lu tinggi tinggi lagi.
Kapan tanah gua bisa dijual tuh?
Pak Haji maunya bersih.
Mana komisi buat aye, Pak Haji?
Susah deh ngomong sama lu.
Komisi aye jadi nggak, Pak Haji? Ah, tekor.
Gua.
Udah ngasih ongkos sama anak-anak.
Medi lu ah sama duit.
Ya udah kalau gitu ibu-ibu, Rum.
rum pulang duluan ya
Sih kok buru-buru amat?
Rum mau ketemu sama Fauzul, Mak.
Tadi ada yang harus dibicarakan sama Fauzul.
Yaudah kalau gitu Rum duluan ya.
Waalaikumsalam. Makasih, makasih. Anak muda-muda lagi ya. Tuh orang-orang nggak deket.
Emak sampai begitu. Kayak ngedeketin kepala bagian personalia aja.
Padahal cuma mau dijadiin pelayan warung doang.
Eh, Pok Haji, biar kata cuma jadi pelayan.
Yang saya dengar kerja di tempat Pak Haji Sulam itu emang lumayan.
Orangnya baik, kagak pelit, dan suka ngasih bonus lagi.
Makanya banyak yang mau.
Sayangnya, anaknya masih kecil-kecil.
Biar dia ntar keponakan aja tuh.
Dia suruh ngelamar tuh di situ tuh, di Haji Sulam.
Siapa tahu rezekinya, kan lumayan.
Kenapa sih CS CS gue tuh jadi pada dukung keluarganya si Sulam?
Gue jadi dongkol.
Rumahnya Neng Rumana adem ya.
Abang jadi betah lama-lama di mari.
Bang Rahmadi kok ngomongnya kayak baru pertama kali aja sih ke sini.
Eh, Zul, waalaikumsalam.
Ketemu di mari.
Alhamdulillah baik, Bang.
Bang Rahmadi, Rum pergi dulu ya.
Loh, mau ke mana, Rum?
Rum sama Zul mau ngajar.
Rum, kalau gitu.
Abang pamit juga deh.
Loh, katanya mau ketemu sama Abah.
Nggak jadi deh, lain kali aja.
Udah lama dateng.
Umi Rum pergi dulu ya, Mi ya.
Kapan datengnya Ramadi?
Dari tadi, Mi.
Rupanya si Romana buru-buru pulang.
Ramadi udah ketemu sama Rumana.
Ngapain lagi tuh dia?
Mukanya ditekuk sampai begitu.
Kebangetan bener si Rumana itu.
Untung aja anak gue.
senggak nanti gue mau
Keadaan si Lela teh.
Terus kenapa dia nggak masuk kerja?
Nah, itu masalahnya, Ji.
Tidak masuk kerja karena dilarang sama Neng Atika.
Menurut Neng Atika.
Lela baru bisa masuk bekerja.
Kalau Haji Sulam teh datang sendiri untuk minta maaf.
Nggak usah deh, Bang. Makin belagu aja tuh anaknya si Sobari.
Gak usah dipakai lagi deh dia.
Ya, mungkin masih emosi kali.
Tapi kita nggak bisa ngerendahin diri kita sama mereka dong, Bang.
Yang bikin hati ayah kesel, laganya si Atika tuh.
Dilarang gosip alias ghibah.
ssss dilarang gosip alias kegibah
Gue yakin suatu hari nanti gue pasti bisa naklukin hatinya Rumana.
Ini cuma masalah waktu aja kok.
Iya, cuma masalah waktu aja.
Mana sih Om Haji Sulam?
Berarti dia nggak mau minta maaf kali.
Bang minta maaf aja susah amat.
Ya mau nagih maafnya Haji Sulam dong.
Biar si Lela gak dipecat.
Mami gak tega kalau ngeliat si Lela jadi pengangguran.
Itu namanya sama aja kita merendahkan harga diri kita di depan Om Sulam.
Jangan sampai deh.
Biarin aja kita tunggu dia sampai dia minta maaf kemari, Mi.
Tunggu aja.
Udah kelar kan urusan panjer buat stan itu?
Soalnya ibu-ibu di kampung ini udah pada nanyain semua.
Ntar kalau nggak jadi, Roh malu, Bang.
Lu sebar-sebarin ke orang.
Ini kan sesuatu yang belum nyata.
Baru rencana doang.
Bang, siapa sih yang nyebarin?
Roh juga gak tahu mereka udah pada tahu.
Roh juga nggak tahu mereka taunya dari mana.
Waktu Roh ngaji, pengajian ibu-ibu semua pada nitipin anak-anaknya buat jagain warung kita di mall.
Pada mau kerja sama kita?
Bener tuh, Mak. Roh denger kayak gitu.
Makanya lu nggak usah lagi cari deh anak-anak yang buat jaga itu warung lu di mall tuh.
Banyak bener yang pada dateng, Lam.
Kenapa sih, Bang?
Kayaknya puyeng banget.
Orang tuh pada berduyun-duyun datang ke rumah kita.
Mau ngelamar kerja.
Lu tahu sendiri watak orang Indonesia.
Kalau nggak diterima, marah.
Ngamuk. Rumah kita deh dihancurin.
Serem juga ya, Lam ya.
Sekarang dipercepat aja jualannya.
Terus sekalian kita langsung buka cabang.
Kita nggak boleh gegabah.
Kudu dipikir dulu mateng-mateng.
Ntar keburu rumah kita itu diamuk sama massa.
Gimana itu orang dulu datang ke rumah kita.
Mau ngelamar kerja.
Papa.